Di planet Zarkon yang jauh, kehidupan berjalan baik.
Kedamaian ada di seluruh negeri.
Dan kerajaan yang didirikan melalui kesulitan.
Kini telah tenang dan damai.
Namun semua hal baik pada akhirnya harus berakhir.
Dan bagi masyarakat Zarkon, kehidupan akan semakin menjadi tidak menentu.
Pada suatu hari, belum lama ini.
Utusan dari kota tetangga tiba di Zarathustra.
Ibu kota Zarkon, dengan peringatan buruk akan adanya tamu tidak diundang.
Raja, sang raja, aku punya pesan untuk sang raja.
Apa kau yakin tentang ini?
Iya, Tuan. Pengintai kita telah memastikan kedatangan mereka di beberapa planet terdekat.
Dan kau yakin manusia bukan sekedar pengunjung?
Kita tidak bisa memastikannya, Rajaku.
Tapi jumlah mereka sangat banyak.
Yang mulia, jika kekuatan besar ini bertujuan untuk menyakiti kita.
Mungkin kita harus mengadakan dewan perang.
Selama 20 tahun kita hanya mengenal perdamaian dan kemakmuran.
Aku tidak punya keinginan atau tekad untuk berperang.
Tidak satupun dari kita yang mau, Yang Mulia.
Namun alternatifnya adalah mengambil risiko saat tidak siap.
Raja mempertimbangkan pilihannya.
Mungkinkah penguasa yang bijaksana dan baik hati?
Yang selalu menganjurkan perdamaian.
Kini harus bersiap menghadapi invasi bersenjata.
Dia tidak bisa mengambil resiko.
Perintah Raja Saros untuk membentuk Dewan Perang membuat kerajaan gelisah.
Dan semua orang mempunyai pendapat berbeda untuk menangani situasi ini.
Terima kasih.
Kasih sudah datang.
Seperti yang kalian tahu.
Manusia telah datang ke planet terdekat dalam jumlah yang sangat banyak.
Meskipun aku ingin percaya mereka datang dengan damai.
Aku tidak yakin.
Oleh karena itu.
Aku telah memerintahkan pengawal istanaku untuk mengunci kita di ruangan ini.
Sampai kita mencapai rencana tindakan dengan suara bulat.
perintah raja saros
Ini tidak masuk akal.
Kita jarang menyepakati apa pun dan kau.
Ingin kita tetap di sini sampai kita semua bisa menyepakati rencana tindakan?
Aku sarankan kita mulai bekerja.
Dan Dewan Perang terus saja berdebat.
Tentang cara terbaik untuk mengatasi ancaman yang mengancam ini.
Kita bersiap untuk serangan penuh.
Ini satu-satunya cara untuk memastikan keselamatan kita.
Pemikiran seperti itulah.
Yang akan memicu perang.
Dan apa yang diketahui seorang politisi tentang perang?
Sebuah konsensus tampaknya mustahil.
Keputusasaan hampir putus asa.
Senang bertemu denganmu, Lilith.
Dan waktumu sangat tepat.
Dewan Perang sedang.
Tidak membuat kemajuan?
Ya, aku dengar itu.
aku mencoba untuk mencoba
Aku mungkin punya jawaban untuk ini.
Yang akan melindungi kerajaan kita.
Dan mengantarkan kita pulang tepat waktu untuk makan malam.
Dan Lilith, putri raja.
Mengungkapkan rencananya agar raja mengirim utusan ke bumi.
Untuk menjalin hubungan damai.
Lilith akan membentuk tim ilmuwan dan insinyur terkemuka Zarko.
untuk mengembangkan kerajaan kita
Untuk mengembangkan strategi pertahanan.
Jika utusan raja gagal.
Hal itu disambut dengan persetujuan yang luar biasa.
Bagaimana denganmu, putriku?
Aku akan berkomitmen untuk mempelajari bahasa manusia.
Dan mengembangkan metode untuk memecahkan kode transmisinya.
Dari mana kau mendapatkan kecerdasan itu?
Mungkin dari pihak ibuku.
Kerajaan kita harus dilindungi.
Beberapa hari kemudian.
Utusan raja siap berangkat.
Harapan dan impian akan sebuah kerajaan yang menemani mereka.
Rakyat Zarathustra yang baik.
Hari ini kita menulis babak baru dalam sejarah kerajaan kita.
Hari ini kita memulai misi untuk menciptakan perdamaian.
Antara kita dan manusia di bumi.
Hari ini kita mengulurkan tangan kita dalam persahabatan.
Untuk memastikan hari esok yang damai bagi semua generasi yang akan datang.
Semuanya sudah siap, Ayah.
Kumpulkan timmu dan temui aku di istana.
Sesuai perkataannya, Lili telah mengumpulkan tiga orang paling cerdas.
Dari seluruh kerajaan.
Untuk membantunya mengembangkan strategi pertahanan tingkat lanjut.
Ayah, ini Dokter Liam.
Dia adalah ahli fisika kuantum dan partikel.
Dia bertugas mengembangkan senjata energi baru.
Yang dapat melumpuhkan kapal manusia dan senjata dari jarak jauh.
Ini adalah Dr. Malik, seorang pakar ilmu komputer dan keamanan siber.
Dia bertugas melindungi infrastruktur digital kita dari serangan siber manusia.
Dan ini adalah Dr. Aiden.
Dia adalah ahli terkenal di bidang teknik dirgantara.
Aku telah menugaskannya untuk menciptakan kapal pengangkut.
Yang dapat menghindari sistem pengawasan manusia jika semuanya gagal.
Raja Saros cukup senang dengan tim yang dibentuk putrinya.
Dan berjanji akan mengabulkan permintaan masing-masing.
Dari mahkota setelah mereka selesai.
Dan bagaimana denganmu, putriku?
Apa kau mempertimbangkan apa yang bisa ditawarkan oleh ayahmu ini?
Apa yang kuinginkan melebihi kekayaan kerajaan ini atau kerajaan lainnya.
Dan apa itu?
Apa yang mungkin kau harapkan yang tidak dapat aku berikan?
Aku ingin menemukan cinta sejati, Ayah.
Kau benar, aku tidak bisa memberikannya kepadamu.
Tapi ada yang memberitahuku bahwa kau tidak akan menemukan cinta sejati.
Karena cinta yang akan menemukanmu.
Dimulailah perlombaan melawan waktu bagi Lilith dan timnya.
Untuk mengembangkan strategi pertahanan guna menyelamatkan penduduk Zarkon.
Hingga mendengar kabar dari utusan yang terikat ke bumi.
Jam berganti.
Hari berganti minggu.
Minggu berganti bulan.
Dan masih belum ada kabar dari utusan raja.
Namun meski begitu, Lilith dan timnya menolak untuk menyerah.
Kerja keras mereka membuahkan hasil dan setelah 3 bulan.
Mereka mulai melihat hasilnya.
Dan meskipun keadaan tampak baik bagi Lilith dan timnya.
Masih belum ada kabar dari utusan itu.
Raja Saros memutuskan untuk mengadakan pesta besar besaran.
Untuk menghormati pencapaian Lilith dan timnya.
Aku tidak yakin, Yang Mulia.
Haruskah aku mengirim seseorang untuk menemukannya?
Tidak, aku yakin dia hanya mengisi ulang cangkir yang tidak ada batasnya.
Salam warga Zarathustra.
Aku telah memanggil kalian semua ke sini untuk menghormati Putri Lilith dan timnya.
Karena telah menyelesaikan apa yang tidak terpikirkan oleh siapa pun dalam waktu sesingkat itu.
Pekerjaan mereka selama 4 bulan terakhir.
Tidak hanya memperkuat pertahanan kita.
Tapi juga kepercayaan diri kita.
Kalian tahu, tidak ada hal yang tidak dapat kita lakukan bersama.
Jika kita bertekad untuk melakukannya.
Maka dari itu.
Akan kutepati janjiku kepada para pahlawan ini.
Untuk mengabulkan satu permintaan mereka.
Dr. Liao, silahkan melangkah maju.
Ah, itu putriku. Majulah, sayangku.
Apa ada masalah?
Aku sepenuhnya memecahkan kode transmisi manusia.
Itu berita yang luar biasa.
Beritahu kami apa isi pesannya.
Lilith, apa pun yang terjadi.
Manusia menyerang kita.